Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet. Download Vision Plus. Ingin kali aku ajak Kay ke kampus sama-sama.
Tapi apa yang kita dapatkan?
Malah hampir sia-sia perjuangan kita nih.
Gumara, apa kau tak punya sesuatu lagi untuk bisa menemukan Raju?
Apalagi itu ilmu kau yang lain, ilmu kau kan banyak.
Sudah lama tidak menggunakan ilmu ini, sayang.
Insting saya sudah berkurang.
Yang jelas, sekarang kita harus ke mana?
Kita hanya buang-buang waktu di sini.
Kita tidak boleh menyerah.
Itu akan lebih baik dan lebih cepat untuk menemukan Rajo.
Kito ini di mana dah?
Tuan muda mesti belum pernah ke sini.
Ini adalah salah satu villa miliknya Turi.
Ndak ada gangguan.
Lalu Papa di mana dah?
Di mana orang-orang yang nyerang kita kemarin?
Tuan Muda, tenanglah dulu.
Musuh-musuh Tuan sudah ditumpas habis dengan Tuan Besar.
Kiratus Papatuan.
Ndak ado apo-aponyo.
Sepi banget lagi.
Sakti, kamu di mana sih?
Dari tadi malam aku cariin, tau gak?
Saya ada di.
Sakti, kamu tuh di mana sih?
Rumah kamu sepi banget.
Kamu tau gak?
Aku sampai sekarang masih di rumah kamu.
Aku mau keluar, aku gak berani sampai akhirnya aku nginep di sini.
Tapi rumah kamu sepi banget, Sakti, gak ada orang.
Kamu lagi di mana sih? Kamu lagi ngapain? Kamu lagi sama siapa?
Aku takut tau gak sih sendirian di sini.
Kamu gimana? Kamu gak apa-apa kan?
Terus kamu berantem ya tadi malam? Yang menang siapa?
Kamu gak terluka kan?
Lin, Lin, mending kau tarik nafas dulu, Lin.
Saya tidak apa-apa, kau tidak usah cemas.
Kamu luka-luka? Apa yang luka-luka?
Kamu di mana? Kamu di mana? Aku samperin ya, aku kasih obat ya.
Saya ada di Villa, Lin, sama Uda Sam.
Kalau kau mau ke sini, nanti saya kirimkan alamatnya.
Yaudah, yaudah, aku ke sana ya.
Ingin kali aku ajak Kay ke kampus sama-sama.
Tapi kalau ayahnya tengok, bisa mati aku.
Gue ke sana sama siapa ya?
Hai Putra, Putra, Putra, Putra.
Lo please banget ketemuan di rumah Sakti ya.
Dia lagi terluka, please.
Ih, lo tuh bawel banget sih.
Udah buruan lo ke sini aja.
Ini tuh penting banget, tau gak?
Tadi malam ada pertarungan besar di rumah Sakti.
Please lo ke sini ya, jemput gue ya.
Emang lo tega ngebiarin gue anak cewek jalan kaki sendirian ke vilanya Sakti?
Yang super duper jauh, lo tega emangnya sama gue?
Ah, bawel banget sih.
Udah buruan aja ke sini, nanti gue SMS-in.
Kita berangkat kuliah dulu ya, Tante.
Terus belajarnya yang serius.
Bu, ayah ke mana sih?
Loh, ayah kan emang belum pulang dari semalam.
Kalau ayah kenapa-napa gimana?
Udah sayang, tenang aja.
Ayah gak kenapa-napa kok.
Semalam itu ayah tuh udah SMS.
Soalnya dia masih ngurusin urusan pentingnya.
Kay, parnoan mulu deh lo.
Emangnya ayah ada urusan apa, Bu?
Sejak kapan ayah urusin bisnis?
Alam, kamu ngapain di sini?
Kamu ngapain di sini?
Aku tadi kebetulan aja lewat di sini.
Aku cabut dulu ya.
Eh, kok buru-buru sih?
Lo pasti ke gap kita ya.
Apa sih kau nih?
Aku itu mau antar Alina ke vilanya Sakti.
Mana aku tahulah.
Kata Alina, rumah Sakti semalam itu dikepung banyak orang.
Biar kalau ibu aku nanya, aku punya alasan.
Ya, tapi gue juga pengen ikut sih.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kalau kalian berdua ikut aku, gimana aku caranya boncengin kalian?
Kumbalang, apa kau sudah menemukannya?
Aku dapat mencium baunya di sini, Gumara.
Ya, aku yakin baunya ada di sekitar sini.
Tapi aku tidak tahu tepatnya di mana dia.
Sudah semakin dekat.
Dan sudah semalaman kita melacaknya.
Tidak. Ada apa?
Apa kau
aku sudah mencari dia
Tidak mungkin.
Rajo. Rajo. Kumara! Rajo! Rajo!

tidak ada apa
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.